Kayaknya jatuh di sini deh.
Sok, Ibu cari di sana.
Saya sebelah sini ya, Bu.
Dompetnya warnanya apa, Bu?
Bentuknya kayak gimana?
Ahnya ada sambungannya, Bu.
Tukang ojeknya ke mana?
Tungguin aja, ntar juga balik.
Sambil nunggu biar seger.
Gimana kalau beli es dawet aku dulu?
Nih, es dawet yang seger banget. Gulanya kental, es batunya banyak, pasti di tenggorokan.
Mau. Tapi kalau aku jajan, nanti aku nggak bisa pulang.
Ya gimana dong, udah terlanjur dibikin begini. Terus siapa yang mau beli?
Abang aja yang beli.
Bang, pelan-pelan dong.
Ya gimana dong? Seger banget pasti nih.
Aku bungkus aja lah.
Jangan dibungkus dong. Sini aku beli deh.
Nah, gitu dong. Rasakan kesegarannya.
Terima kasih non Bunga.
Kapan-kapan beli lagi.
Dompet saya nggak ada.
Ini dompet saya.
Nyelip mungkin, Mbak, di dalam tas.
Ini pasti gara-gara tadi.
Bayarnya dobel ya.
Tunggu dulu, saya putar balik dulu.
Apaan sih, Be? Jawab apaan?
Gimana rumah baru lu?
Bini lo ke mana?
Biasanya jam segini suka bikin kopi.
Kalau gitu lu aja ya.
Yang bikinin kopi buat.
Mau ke mana lu?
Kan dapur lu di belakang.
Kopinya habis, Be.
Ojak mesti ke warung dulu.
Apalagi sih?
Kalau ada sama gorengannya ya.
Buat bayar ompur.
Memangnya uang jajan kamu sudah habis?
Tadi Bunga jajan es dawet.
Duitnya ambil di ibu ya. Makasih, Ampur. Stop, stop, Bang.
Di sana, saya sebelah sini ya, Bu.
Bentuknya kayak gimana?
Kalau nggak ada, ngapain ngomong ah?
Ahnya ada sambungannya, Bu.
Ah, kalau dompetnya kecil susah nyarinya.
Yaudah deh, kalau gitu kita pulang saja.
Pur, kamu marahan sama Tisna.
Gue cuma lagi kesel.
Oh, berarti itu kesel bingit.
Kalau lagi kesel bingit, saatnya minum es dawet.
Kalau menurut gue, ini saat yang tepat untuk bilang ogah.
Saya kan nggak sengaja, Mbak.
Tapi saya udah rugi 50 ribu.
Pagi-pagi sudah di sini.
Tati soalnya lagi pergi, Bang.
Aku bertanya sama si Ojak.
Kenapa kau yang jawab?
Kebetulan Tati lagi pergi.
Jadi saya kudu beli kopi dulu.
kau mau ke rumah
Kau kan baru pindah rumah, Jak.
Kenapa kau masih banyak pikiran?
Perempuan yang udah menikah bisa CLBK lagi sama mantannya.
Oh, lebay ya, Jak.
CLBK itu bisa terjadi pada siapa saja.
Jadi tidak peduli itu perempuan single atau perempuan dobel.
Bisa terjadi CLBK.
Di situ ada kesempatan.
Maka di situ pula ada kemungkinan.
Kau bertanya itu apa tentang istri kau itu?
Yang sabar ya, Jack.